Dan untuk mengelaborasinya lebih dalam telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Lampung, Komisaris Besar Polisi Zahwani Pandra Arsyad.
Selamat sore Pak Pandra.
Selamat sore Mbak Riana dan seluruh para pendengar ataupun pemirsa CNN di mana pun berada.
Oke, Pak Pandra, bagaimana kronologisnya sampai warga membakar kantor Polsek Candipuro?
Ya, baik. Jadi ini kejadian yang diawali dengan adanya beredar informasi yang disampaikan salah seorang warga melalui media sosial.
Dan termasuk juga tadi sudah dijelaskan bahwa Polsek Candipuro ini dipimpin oleh seorang AKP namanya Ahmad Hazwan.
Jadi kegiatan tersebut adalah kegiatan di mana anggota Polri berupaya untuk bisa memberikan perlindungan pelayanan kepada masyarakat.
Informasi ini yang berkembang salah seorang kepala desa tersebut.
Ya, sempat membawa bagian warga masyarakatnya menuju Mapolsek Candipuro tadi malam.
Nah, pada saat yang bersamaan, Kapolsek Candipuro saat ini tengah melaksanakan pembinaan Harkamtibmas.
Dan juga tengah melaksanakan Inpres nomor 2020, yaitu penegakan disiplin protokol kesehatan.
Nah, ini pada saat yang bersamaan ada informasi bahwa.
Adanya laporan masyarakat yang berkembang yang tidak pernah ditanggapi oleh polsek tersebut.
Nah, ini disampaikan kepada pihak kepolisian Polsek Candipuro tersebut.
Dan sempat diterima oleh seorang pejabat polsek.
Nah, kejadian 2 jam berselang, jadilah suatu kegiatan yang sama sekali sangat kita sesalkan secara bersama-sama.
Karena itu adalah fasilitas negara di dalam untuk memberikan perlindungan perlindungan kepada masyarakat, tetapi dirusak.
Nah, ini yang menjadi keyakinan bersama dan tidak diterima oleh masyarakat sekitar.
Nah, ini yang pasca kejadian itu tentunya kami segera cepat untuk melakukan proses penyelidikan dan pengejaran daripada pelaku.
Sementara itu Mbak Riana.
Oke, Pak Pandra, motifnya apa warga membakar Mapolsek?
Apakah kemudian hasil penyelidikan sementara menunjukkan ada pihak tertentu yang menjadi provokator warga membakar Mapolsek?
Ya, informasi yang didapat itu banyak sekali pelaku-pelaku kejahatan yang tidak ditangani oleh Polsek.
Tadi sudah dijelaskan bahwa jumlah personil Polsek Candipuro itu adalah berjumlah 19 orang dengan Kapolseknya.
Dan ini kami harus melaksanakan kegiatan pengayoman kepada masyarakat sebanyak 50 ribu lebih penduduk jumlah penduduknya.
Nah, ini dengan 14 desa.
Dengan 14 desa ini tentunya kami berupaya semaksimal mungkin.
Bukannya tidak dijalankan dalam proses penyidikan perkara tindak pidana karena.
Karena kami dengan terbatasnya personil itu kami harus melaksanakan.
Kegiatan preemptif, preventif, kemudian represif, termasuk penindakan protokol kesehatan.
Nah, salah satu yang bisa menjadi tolok ukur kita adalah pada saat kami melihat data dari data daripada polsek tersebut dalam menangani berkas perkara.
Salah satunya adalah laporan polisi yang kami terima dari mulai bulan Januari sampai bulan April.
Kami sudah menangani 7 berkas perkara.
Di mana empat berkas perkara?
Baik itu dari kasus.
Yang begal atau kita katakan dengan pencurian kekerasan, pencurian dengan pemberatan maupun pencurian kendaraan bermotor sudah berkas.
Lengkap di jaksa penuntut umum untuk disidangkan.
Nah, ini informasi ini yang tidak ditanggapi atau kurang difasilitasi.
Artinya seorang pamong desa mestinya di sini.
Salah satu kepala desa.
Yaitu Beringin Kencana yang mengajak warga masyarakatnya untuk datang ke Mapolsek.
Dan sudah ada, kami sudah melakukan mengamankan ya pasca kejadian tersebut.
Kami sudah mengamankan 8 orang yang diduga sebagai pelaku daripada perusakan.
Daripada salah satu bagian Mapolsek di Candirono.
Oke, Pak Pandra, dari 8 orang ini apakah sudah ada yang ditetapkan sebagai tersangka atau masih dalam proses penyelidikan?
Kepolisian Daerah Lampung.
Kemudian juga Polres Lampung Selatan dan Polsek.
Adipura tentunya kami bekerja berdasarkan scientific crime investigation.
Yaitu penyidikan tindak pidana berdasarkan pengetahuan.
Tentunya harus kita lakukan olah TKP.
Pemeriksaan sesuai dengan KUHAP itu adalah 1 kali 24 jam dalam menentukan seseorang sebagai tersangka.
Karena ini adalah pertanggungjawaban secara hukum.
Sebagaimana nanti ancaman hukumannya yang akan kita persangkakan itu berdasarkan pasal 170.
Yaitu apa yang pasal 110 KUHP, yaitu barang siap.
Barang siapa dengan sengaja kemudian secara terang-terangan dan dengan tenaga bersama.
Menggunakan kekerasan terhadap benda dan orang itu dapat ancaman 5 tahun.
Dan ini kita akan, unsur pasal ini akan kita terapkan di dalam melakukan penyidikan terhadap.
Dan tidak tertutup kemungkinan Bapak Kapolda Lampung sudah tegas memerintahkan kepada Kapolda Lampung.
Bapak Irjen Polisi Dr. Andes Hendro Sugiatno.
MM telah menegaskan kepada seluruh Kapolres yang ada berikan pelayanan, pelindungan dan pelayanan kepada masyarakat.
Ya, tindak tegas pelaku-pelaku C3 tadi.
Oke, Pak Pandra, kondisi Polsek saat ini seperti apa?
Apakah kemudian semuanya ludes terbakar atau masih ada sisa sisa bangunan yang memang masih bisa kemudian direnovasi?
Dan kemudian teman-teman dari Polsek sana apakah dipindahkan sementara berkantornya atau bagaimana?
Begini Mbak Rifana, jadi ini sebenarnya bagian kecil saja dari salah
Bagian ruangan polsek.
Itu ruangan SPKT saja yang rusak.
Ada beberapa mebeler yang ada di depan saja.
Secara keseluruhan tidak.
Tidak sampai rusak parah dan ada satu sepeda motor yang sempat dibakar oleh masyarakat.
Pasca kejadian tadi malam justru masyarakat sekitar itu sangat sekali antusias.
Tokoh masyarakat sana tidak terima.
Ini adalah fasilitas negara yang melindungi kami.
Kenapa bisa mereka geram sekali?
Bahkan kami telah melakukan penindakan terhadap.
Penangkapan terhadap ke-8 orang yang diduga pelaku tersebut.
Kami tindakan betul-betul yang kami tindak atau yang kejar atau yang kami perangi adalah kejahatannya.
Niat jahat atau kejahatan tersebut dan tetap kami menjaga hak asasi manusia atau love humanity.
Intinya tidak ada, semuanya kembali sudah seperti biasa.
Bahkan mungkin dalam waktu ke depan, 2 hari ke depan ini sudah bisa menjalankan pelayanan kepada
Baik, Pak Pandra.
Tadi Anda mengatakan memang mengakui bahwa Mapolsek Candipuro ini kekurangan personil begitu dalam menangani kasus kriminalitas di sana.
Tapi kenapa kemudian tidak ada inisiatif dari Polda Lampung untuk bisa menambah personil di sana?
Ya, inilah makanya yang saya katakan tadi.
Keterbatasan personil ini memang dirasakan.
Dari mulai dari rekrutmen, kemudian penempatan.
Kami rasakan terbatasan itu.
Inilah yang namanya kita lakukan.
Bagaimana pemberdayaan perpolisian masyarakat atau kita katakan community policing.
Ini segala sesuatu adalah aspirasi yang disampaikan ini.
Tidaknya apalagi salah satu kepala desa.
Dia sebagai seorang pamong harusnya bisa membantu tugas-tugas kami di lapangan.
Yaitu sebagai pamong yang tentunya dapat membangun sinergitas polisionil atau perpolisian masyarakat.
Nah, ini jangan sampai, apalagi kita baru saja Muslim merayakan Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah.
Tentunya jangan sampai kembali emosi.
Sampaikanlah dengan pikiran dan hati yang tenang.
Semua itu ada jalan keluarnya.
Demikian, Mbak. Bahkan Pak Kapolda sudah memberikan.
Bahkan Polri saat ini sudah ada saluran untuk menyampaikan informasi tentang tindak pidana.
Ataupun apa yang dilaporkan melalui call center 112.
Silakan itu dipakai.
Bapak Kapolda juga menjelaskan.
Bahkan Kapolda ada informasi apa pun.
Jangan sampai ada sumbatan.
Bukan dengan upaya kita merusak.
Dengan merusak ini merugikan pelayanan kepada masyarakat.
Demikian Mbak Rifana.
Semoga segera ada titik temu komunikasi antara personil kepolisian di Candipuro.
Dengan warga masyarakat di sana dan proses hukum bisa berjalan begitu.
Dan ditetapkan juga pihak-pihak yang kemudian menjadi pihak yang bertanggung jawab atas pembakaran kantor Mapolsek Candipuro.
Terima kasih sekali Komisaris Besar Polisi Zafani Pandra Arsyad.
Kabid Humas Polda Lampung.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Sehat selalu, Pak.
Terima kasih, Mbak. Selamat sore.